Dunia Kiara di JTV.
Ini surat pernyataan bahwa dia telah mencabut.
Sama Alia itu pulang, ya. Milo bisa mengatasi masalah ini sendirian kok. Enggak, enggak. Mama tidak akan membiarkan.
Kamu tuh menderita di sini. Kalau bisa tuh Mama masuk dalam sel.
Ada orang yang melaporkan dengan tuduhan penipuan dan pencemaran nama baik.
Anda menjadi pihak yang bertanggung jawab atas jatuh sakitnya saudara Juli karena stres.
Hingga sekarang kondisinya masih kritis akibat perbuatan Anda.
Jangan sampai dia kenapa-napa ya Tuhan.
Kuatkan dia dan selamatkanlah dia.
Ini semua salahku.
Dia benar-benar mencintai aku.
Tapi aku malah menghancurkan semua harapan dia.
Nggak seharusnya aku menyakiti kamu.
Tapi kondisi kemarin benar-benar nggak ada pilihan lagi.
Bapak nggak pernah rela kamu diperlakukan seperti ini.
Jadi Milo harus menanggung akibat dari semua perbuatannya.
Dia pasti akan masuk penjara.
Ibu gimana kondisi Ibu sekarang?
Ibu baik-baik aja kan?
Ibu mau minta tolong apa?
Tolong kamu cek ya, apa Milo masih ditahan di kantor polisi.
tadi dia ditahan
Ditahan dan ditangkap atas tuduhan bapak saya.
Tapi saya tahu dia nggak salah, Win.
Dia berhak untuk bebas.
Iya, Bu, saya mengerti.
Dan kamu cepat datang ke rumah sakit.
Saya membuat surat pernyataan untuk mencabut semua tuntutan itu.
Dia bebas dari segala tuduhan.
Iya, Bu. Saya akan segera mengecek ke sana.
Mencintaimu, Mia.
Aku gak rela kalau kamu harus menderita.
Mil, kamu yang sabar ya.
Aku yakin kamu tuh nggak salah.
Dan aku akan berusaha sekeras mungkin untuk membebaskan kamu ya.
Kalau aku emang nggak salah, tanpa usaha kamu pun aku pasti bisa bebas kok.
Aduh sayang, kamu kenapa sih jadi begini?
Enggak.
Sampai kapan pun ya.
Mama nggak rela.
Gak mau anak mama diperlakukan seperti ini, gak mau.
Mama tenang dong.
Mama nggak lihat kameramen Alia.
Ngapain sih bawa kameramen?
Kamu mau meliput Milo?
Ingin mempermalukan suami sendiri.
Menyiarkan di TV sebagai penjahat.
Mama salah pengertian, bukan kayak gitu.
Justru Alia tuh sengaja bawa kameramen Alia untuk mengancam pihak polisi di sini.
Sebagai seorang ibu yang menuntut.
Mau Bapak lihat ini.
disini bandung udah dikuasai

Ini Pak, ada kerjaan.
Cuman aku harus ada beberapa hal yang harus aku tanda tangani.
Lagi sakit kok malah mikirin kerjaan.
Nggak apa-apa kok, Pak. Nggak berat, cuma tanda tangan aja.
Ah, yaudah, kamu cepat balik ke kantor ya, Win.
Baik, Bu. Saya permisi dulu ya, Pak.
Oh, jadi pihak Yuli yang membatalkan tuntutan ini?
Dan ini surat pernyataan bahwa dia telah mencabut tuntutannya.
Udah deh gini aja, mendingan Mama sama Alia itu pulang.
Milo bisa mengatasi masalah ini sendirian kok.
Enggak, enggak. Mama tidak akan membiarkan kamu tuh menderita di sini.
Kalau bisa tuh Mama masuk dalam sel.
Mama harus mencari keadilan.
selamat siang bu
Saudara Milo, silakan keluar.
maksudnya saya bebas pak
Ya, karena pihak pelapor telah mencabut tuntutannya.
Maka sekarang Anda bebas dari tuduhan.
Milo, dipeluk, dipeluk.
Dosanya di
Ayo dong.
Supaya fisik kamu cepat kuat dan pulih.
Jangan sampai kamu jatuh pingsan lagi.
Biar dia menerima ganjarannya.
Dan ini sekaligus pelajaran buat keluarganya.
Semoga surat pernyataanku tadi.
Berhasil membuat Mila dibebasin dari tahanan.
Ayo, sedikit aja, Jo.
Syukurlah, akhirnya kamu.

Aku malah mikirin.
Yang udah jelas-jelas menuntut kamu.
saya sudah bersafari ini
Alia. Karena dia sudah berusaha.
Dengan keras untuk membebaskan kamu.
Pihak Julie mencabut tuntutan.
Kok aku terima kasih sama Alia.
Males, Pak, di sini.
Mendadak ada yang jadi sok pahlawan.
Apa benar itu semua kerjaannya si Ivan?
Kalau iya berarti itu orang jahat banget sama Julie.
Udahlah, ngapain mikirin kesalahan orang lain.
Mendingan sekarang gue nengokin Juli aja deh.
Mudah-mudahan kondisinya nggak semakin parah.
Kita makan di luar yuk.
Kafenya terserah kamu deh.
Kayaknya kita perlu merayakan semua ini deh.
Di sini nggak ada yang perlu dirayakan, tahu.
Perempuan yang paling aku cinta itu.
Baru aja masuk rumah sakit dan kondisinya parah.
Kok kamu malah mau merayakan?
Perempuan yang kamu cintai itu.
Sudah menyeret kamu ke kantor polisi.
sampai jumpa lagi
Sampai jumpa.